Akibat mengunggah gaji selama 4 bulan di media sosial, seorang guru honorer di Bone, Sulawesi Selatan dipecat.
Kasus pemecatan ini pun viral dan kini mendapat simpati dari berbagai pihak.
Inilah isi unggahan guru honorer Herfina, usianya 34 tahun, pada 6 Januari lalu.
Herfina mengunggah rincian pengeluaran mulai dari utang hingga memberi uang untuk dua orang anaknya yang kemudian di total tidak bersisa.
Karena unggahannya di media sosial Facebook inilah ia kemudian dipecat.
Herfina diketahui telah mengabdi sebagai guru honorer selama 15 tahun di Sekolah Dasar Negeri 169 Desa Sadar.
Kecamatan Telulimpoe, Kabupaten Bone, Sulawesi Selatan.
Herfina yang ditemui di kediamannya di Dusun Lakariki,
Desa Sadar, Kecamatan Telu Limpoe, Bone mengungkapkan unggahannya di media sosial terkait gaji 700.000 yang diterima.
Bukan untuk mengeluh atau merendahkan pihak sekolah.
Kini kasus ini menuai simpati publik.